Saya mengerti, dok. Tapi kalau misalnya saya boleh tahu.
siapa yang dateng ya
Siapa yang datang ya?
Saya nggak ada yang menjenguk soalnya.
Tadi saya melihat ada dua orang laki-laki.
Dua laki-laki.
Permisi, Bu Andin.
Dokter ingin bicara dengan Ibu.
Silahkan ikut masuk.
Ada apa ya, Sus?
Suami saya baik-baik aja kan?
Gue kepo banget.
Saya dari dia.
Gue gak mau acara gue rusak gara-gara dia.
Elsa.
Ada apa, Dok?
Saya baru memberikan.
Obat penenang pada Pak Al.
Karena Pak Al mengalami.
Sakit kepala yang.
Tapi suami saya baik-baik aja kan?
Itu juga yang kami.
Saya perlu tekankan.
Untuk menyampaikan ke pihak keluarga.
Begini, Bu Andin.
Pak Al memang sudah melewati.
Tapi kondisinya belum bisa dikatakan.
Masa pemulihan setelah operasi.
Itu butuh waktu.
Bisa juga 6 bulan.
Bahkan ada yang sampai 1 tahun.
Atau 2 tahun.
Kondisi fisik dan psikis pasien.
Harus sangat dijaga baik-baik.
Dan tadi saya melihat.
Ada tamu yang berkelahi.
Saat menjenguk Pak Al.
Yang akhirnya membuat.
Pak Al mengalami stres dan kepalanya jadi sakit. Berkelahi.
paal mengalami stres
Apa?
Hal seperti ini sangat tidak kami sarankan ya, Puan ya.
Bahkan sangat tidak kami inginkan terjadi.
Ya, saya mengerti, dok.
Tapi kalau misalnya saya boleh tahu.
Siapa yang datang ya?
Saya rasa nggak ada yang menjenguk soalnya.
Tadi saya melihat.
Ada dua orang laki-laki.
Tapi Angga bertengkar sama siapa?
Dan untuk ke depannya.
dia ada akobat

Terpaksa gue kayak gini.
Itu karena lo terlalu ikut campur dalam urusan gue.

Surat hasil tes DNA.
Royano Putra Alfahri dan Rena Putri Alfahri.
Maaf Bu, apa Ibu yang mendaftarkan tes ini?
Tapi anak saya dan cucu saya yang melakukan tes tersebut.
Dan surat hasil tes DNA yang dikirimkan ke rumah itu hilang.
Jadi apa bisa saya minta salinan surat yang baru?
Kami pihak lembaga tidak bisa menerbitkan surat hasil.
Tanpa permintaan resmi dari Pak Aldebaran sendiri.
Karena Aldebaran, anak saya itu sedang sakit.
Sayangnya tidak bisa, Bu.
Kami tetap jalankan sesuai peraturan yang berlaku.
Gitu ya.
Oke kalau gitu.

Gimana caranya ya biar aku bisa tahu hasil.
Dari tes itu.
Apa aku harus menunggu sampai Al pulih?
apa aku harus menunggu sampai al pulih
apa aku harus menunggu sampai al pulih
apa aku harus menunggu sampai al pulih
semoga ini berhasil
ya aku harus berhasil
ya aku harus berhasil
Aku
Aku
ya aku harus berhasil
ya aku harus berhasil
ya aku harus berhasil
ya aku harus berhasil
Aku
ya aku harus berhasil
Aku
Bye.
ya aku harus berhasil
ya aku harus berhasil
Semoga ini berhasil.
Ya, gue harus berhasil.
Din, kenapa kok kamu kelihatan marah dan sedih gitu?
Tadi aku habis dari ruang ICU, Pak.
Dan Mas Al habis dikasih obat penenang.
Karena kata dokter dia ngalamin sakit.
Sakit yang luar biasa di kepalanya.
Jadi pas kita keluar tadi.
Ada yang jenguk.
Dan orang yang jenguk itu ribut di depan Mas Al.
Dan akhirnya Mas Al sakit kepala.
Ada yang bikin keributan di ruang ICU. Siapa?
Aku juga nggak tahu siapa sih, Pak.
Aku telepon Angga dulu ya.
Udah jam segini lagi.
Janjian buka puasa bareng, jam segini belum datang.
Tadi kamu bohongin aku ya?
Katanya kamu lagi nyari karcis parkir.
Padahal enggak kan?
Jawab jujur sama aku.
Tadi kamu jengukin Mas Al lagi ya?
Serba salah gue.
Iya atau bukan?
Ini sangat penting buat aku, apalagi untuk kesehatan Mas Al.
Gue.
Emang kembali bukan untuk ngambil karcis parkir.
Dan gue juga sempat berantem di ruangan Al.
Tapi lu jangan salah paham dulu.
Gua ini udah nganggap Al seperti saudara gua sendiri.
Jadi, gue cuma ngejagain Al.
Maksud kamu ngejagain dan ngelindungin Mas Al itu dari apa ya?
Gue sempet ngeliat Nino di lobi rumah sakit.
Dan ternyata bener.
Setelah gue ikutin.

emang dia ntarmake siap ke arah wannabe itu
itu abang kan juga
n mau jualan
aku cuma canadians wars dulu